Presiden Republik Indonesia Joko Widodo Jumat pagi membuka Temu Karya Nasional Gelar Teknologi Tepat Guna dan Pekan Inovasi Perkembangan Desa dan Kelurahan 2018 di Jimbaran, Bali.
Kegiatan Temu Karya Nasional Gelar Teknologi Tepat Guna dan Pekan Inovasi Perkembangan Desa dan Kelurahan 2018 ini dihadiri sekitar 15.000 peserta.
Terdiri dari gubernur, bupati, wali kota, camat, serta kepala desa dan kelurahan seluruh Indonesia.
Acara yang digelar selama 3 hari ini merupakan gabungan kegiatan Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Presiden mengatakan anggaran dana desa 2019 akan dinaikkan menjadi Rp70 triliun.
Selain dana desa, pemerintah juga akan mengucurkan dana operasional desa dan dana kelurahan.
Dan mulai tahun depan, ini perlu saya sampaikan, terutama untuk kota, akan ada yang namanya anggaran kelurahan. Saya banyak keluhan, Pak, ada dana.

Depan dapat. Mumpung saya ingat, juga perlu saya sampaikan, mumpung saya ingat.
Akan ada yang namanya dana operasional.
Sehingga kepala desa menjadi jelas menggunakan penggunaan dari dana desa itu.
Sebentar lagi akan kita revisi PP-nya.
Baru kita hitung-hitung nggak tahu dapat 5% atau dapat 4%.
Belum, nanti akan kita putuskan, tapi kurang lebih 5%. 5.
Kurang lebih.
Saya titip, setelah kita menggarap ini yang namanya infrastruktur.
Baik yang besar maupun yang kecil di desa.
Ini mulai kita harus menggeser.
Entah tahun ini, entah tahun depan menggeser kepada pemberdayaan ekonomi.
Pemberdayaan ekonomi daerah, pemberdayaan ekonomi desa.
Dengan inovasi-inovasi, dengan teknologi tepat guna.
Hati-hati, kita harus mulai masuk ke yang namanya teknologi.